Saya mengganggu. Iya Bu, nggak apa-apa. Gimana? Ini Pak Al, kami dari pihak panti akan melakukan kunjungan ke rumah Pak.
Aldebaran besok. Karena ini bagian dari pengawasan kami selama 6 bulan ini. Oh iya, begitu ya, Bu. Iya, besok ya? Iya Pak, bisa kan Pak?
Kami juga ingin bertemu dengan istri Bapak.
Karena kami ingin tahu seperti apa mamanya Rena.
Baik, Pak Al, terima kasih, Pak Al.
Terima kasih banyak juga ya, Bu.
Ya, liftnya rusak.
Lewat situ aja yuk.
Kenapa ketika dekat dengan Reina?
Ada rasa yang berbeda.
Seperti bahagia tapi.
tidak saya tidak tahu kenapa ini
Jangan, jangan panik, Andin. Jangan panik.
Istrinya Pak Al.
Ini kayaknya saya kejebak di lift deh.
Apa? Ibu Andin terjebak di lift?
Di lantai berapa, Bu?
Saya nggak tahu nih lantai berapa.
Karena displaynya mati, Pak.
Pak, tolong cepetan ke sini, Pak.
Baik, Ibu tenang aja.
Saya akan segera cari bantuan.
Ibu Andin, istri Pak Al.
Terjebak di lift dan liftnya mati.
Aku harus telepon.
Mas Al. Mana sih?
Handphonenya.
Aku
aku sudah terpaksa
aku sudah terpaksa
aku sudah terpaksa
Lagi.
aku sudah terpaksa
aku sudah terpaksa
aku mau ke rumah.
ini buat di tim empat ya
T4 ya. Sebentar.
Kenapa aku kepikiran Andin terus ya?
Ada apa ya?
Sini biar saya aja yang beresin, Pak.
Gimana, Pak? Ma.
Kemarin kan udah dari rumahnya Andin.
Masa hari ini ke Andin lagi?
Kamu kan harus mengelola restoran ini.
Ini cuma sebentar aja, Ma.
Perasaanku gak enak.
Kamu liatin pegawai-pegawai yang ada ya.
Sebentar aja, oke?
Andin itu udah punya suami.
Jadi tanggung jawab suaminya untuk jagain Andin.
Dan tugas Papa itu adalah mengelola restoran ini.
Boleh jangan ke mana-mana, di sini aja.
Pak, Pak Bos.
Kejebak Pak Bos di dalam lift.
Saya takut dia.
Kenapa-napa, Pak Bos.
Tolongin Kinar, Pak Bos.
Ya ampun.
Pak Bos kok diem aja, Pak?
Istrinya lagi kejebak di lift, Pak.
Masalah lift udah lapor engineering?
Sudah, Pak Al.
Itu mereka, Pak Al.
Sekarang kita lakukan evakuasi.
Cek semua lift di setiap lantai ya.
Pak.
Awas.
ya allah ya allah
Mas.
Ya Allah.
ya allah ya allah
Semua.
ya allah ya allah
Tolong selamatkan aku ya Allah.
Ya.
Kok mukanya cemberut gitu?
Aku nggak dapet nilai sama sekali.
Ini semua gara-gara Mbak Andin.
Semalam dia nggak mau bantuin aku ngerjain sih.
Udah gitu aku dihukum lagi.
Hormat bendera 5 jam.
5 jam dari mana?
Orang kamu dihukum cuma 1 jam doang kok.
Kenapa kamu gak bantuin adik kamu?
Soalnya kan aku belajar, Ma. Mau.
Jadi aku gak sempet.
Kamu sengaja supaya Elsa nggak dapat nilai.
Jadi cuma kamu doang nanti yang dipuji-puji sama papa.
Jangan berisik.
Karena kamu udah bikin Elsa.
Dihukum 5 jam hormat bendera.
Mama kasih buat kamu dua kali lipat.
10 jam di dalam gudang, Andin.
Jangan, aku takut.
Ma, ini gelap, Ma.
Ya, ini semua gara-gara kamu.
Anak yang gak mau peduli sama sekali sama adiknya.
Dasar kakak yang egois.
Pak, kita cari ke tempat lain.